Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Pemirsa Gapai Kemuliaan Ramadan yang dirahmati Allah.
Bagaimana kita bisa bangga menyebut diri sebagai seorang muslim yang beriman?
Tetapi kita tidak pernah merasa takut kepada Allah.
Air mata yang senantiasa mengering.
Seolah-olah merasa aman dengan maksiat dan dosa yang kita lakukan.
Mungkin diri ini perlu muhasabah.
Jangan-jangan air mata yang tak pernah tertumpah ini.
Menjadi pertanda hati kita yang telah mati.
Yang jauh dari cahaya dan petunjuk Allah Azza wa Jalla.
Semoga Allah senantiasa melembutkan kolbu kita.
Menjadikan mata kita senantiasa basah.
Menyesali setiap dosa dan kesalahan yang kita lakukan.
Nah pemirsa, hari ini insya Allah kita akan mengkaji ilmu.
Terkait sulitnya menangis.
Apakah pertanda hati yang mati?
Bersama Ustadz kesayangan kita semua.
Assalamualaikum Ahilman.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Rasanya memang sudah keahliannya Ahilman ya.
Nanti kita akan bahas lebih jauh ya Ahilman ya.
Nah, bagi Anda pemirsa yang juga memiliki pertanyaan.
Anda bisa mengirimkan pertanyaan Anda.
Melalui nomor WhatsApp yang tertera di layar kaca.
Kalau kita sudah jarang menangis.
Itu tuh memang iya ya?
Apakah itu tanda hati yang mati?
Apakah kita perlu khawatir?
Dengan kondisi kita yang seperti itu?
Yang lembut hatinya.
Makin lembut hatinya.
Air matanya menetes.
Dan makin mudah.
Air matanya itu untuk.
Keluar dari matanya.
Karena yang teringat adalah.
Setiap apa pun yang pernah dia lakukan.
Satu kali itu ada percakapan antara.
Satu kali ditanya itu.
Mana yang lebih utama antara
Tasbih dan istighfar.
Ibnu Taimiyah menjawab seperti ini.
Manakah yang lebih utama?
Untuk pakaian yang wangi.
atau yang lebih mudah
Atau pakaian yang bersih.
Dengan pakaian yang kotor.
Ketika pakaian itu bersih.
Itu lebih utama.
Dan ketika pakaian itu kotor.
Air dan sabun lebih utama.
Kita semua adalah orang yang.
Pernah tenggelam dalam dosa.
Pernah berbuat dosa.
Sering berbuat dosa.
Berkali-kali berbuat dosa.
Maka cara membersihkan dosa itu.
Dan istighfar kita yang kita ucapkan.
Untuk meminta ampun kepada Allah.
Akan semakin kuat kualitasnya.
Jika diiringi dengan.
Tangisan penyesalan kepada Allah.
Dan tangisan takut.
Kepada Allah.
di antara air mata
Maka di antara
Yang disukai oleh Allah adalah.
Kita.
Karena takutnya dia kepada Allah.
Kita punya air mata yang terbatas di dunia ini katanya.
Maka habiskan air matamu untuk menangis.
Karena takut kepada Allah.
Sampai nanti di akhirat.
Tidak ada lagi air matamu yang menetes.
Karena ketika di dunia engkau sudah habiskan.
Untuk menangis di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala.
Kita punya kesedihan selama hidup di dunia.
Maka habiskan semua kesedihanmu di dunia.
hingga nanti dia menangis di dunia ini
maka habiskan semua kesedihanmu di dunia ini

Habiskan ketika di dunia.
Dan biasanya orang kalau sedih.
Kadang-kadang tuh saya merasa begini, Ahilman.
Mungkin kita juga banyak yang merasa begini.
Kita sudah sholat gitu ya.
Atau kita sudah melakukan apa yang Allah perintahkan.
Saya juga bertanya.
tapi kenapa itu kemudian tidak menyentuh ke hati ya
kadang kadang kita pernah merasa ada hal yang tidak diperlukan untuk kita menangis
Kadang-kadang kita pernah merasa ada di fase seperti itu ya.
Tapi ada sesuatu yang hilang, ada sesuatu yang terasa hampa.
Kok saya nggak bisa nangis ya gitu.
Itu tuh kalau kita mengalami itu.
atau saya yang mengalami itu saya pribadi merasa
Ya Allah, ini kayaknya Allah belum sepenuhnya mungkin ridho deh.
Pikiran seperti itu boleh nggak, Ahilman?
Iya, memang kalau kita bicara tentang.
Sifat manusia kan beda-beda pastinya.
Ada orang yang mungkin melankolis ya.
Artinya sangat mudah tersentuh.
Ada juga orang yang.
Kok saya gak sedih ya?
Misalnya ada juga yang seperti itu.
Tapi kalau kita melihat pada konteks nangis seperti apa?
Yang disukai oleh Allah itu ya tadi.
Nangis karena dia takut kepada Allah.
Nangis karena dia ingat dengan dosa-dosa.
Dan dia takut dengan apa? Siksanya Allah.
Kalau kita masih nggak bisa juga nangis.
Coba bayangkan keadaan kita akan kembali kepada Allah.
Bayangkan masa-masa di mana semua dunia ini akan hilang.
Dan kita akan kembali kepada Allah.
Sedangkan kita kembali ke Allah itu dengan bekal yang belum cukup.
Maka orang yang kalau diingatkan tentang kematian mudah nangis.
Kalau diingatkan tentang akhirat dia mudah nangis.
Itu pertanda kelembutan hati.
Tapi kalau orang udah diingetin akhirat.
Diingetin mati.
Diingetin sesuatu yang besar, yang berat yang dia akan hadapi.
Berarti ada sesuatu dengan hatinya.
Nah, kadang yang lucu, mohon maaf Mbak Mila.
Kita ini menangis karena sesuatu yang mungkin sedih dalam diri kita.
Lebih karena kehilangan.
Dan biasanya kehilangan dunia.
Bukan nangis untuk urusan akhirat gitu.
Berarti kecintaan kita terhadap dunia itu melebihi kecintaan kita terhadap akhirat.
Kalau kita ditanya, apa kabar harimu hari ini misalnya.
Itu dikisahkan ada seorang tabiin itu.
Satu kali pernah ditanya begini.
Bagaimana kabarmu hari ini? Aku sedih.
Engkau kan tidak kehilangan A, tidak kehilangan B, tidak kehilangan C.
Tidak kehilangan harta, tidak kehilangan itu.
Apa jawaban dia?
Aku kehilangan kesempatan sholat tahajud.
Di rokaat pertama yang biasanya aku baca Al-Baqarah.
Aku kehilangan kesempatan baca Al-Baqarah.
Level keimanannya udah.
Beliau nangis karena kehilangan kesempatan.
Yang biasa tahajud rokaat pertamanya adalah Al-Baqarah.
Nah ini enggak.
Tapi ada loh orang yang begitu, Mbak Mila.
Iya, maksudnya itu kan bukan sesuatu hal yang tidak mungkin gitu loh.
Ada orang yang sholat subuhnya kesiangan nangis.
Ada orang yang biasa ba'diyah qobliyah kemudian.
Ya Allah, karena saking sibuknya aku, kenapa tadi aku gak qobliyah ba'diyah?
Itu berarti pertanda yang bagus sebenarnya.
Tanda hati yang lembut.
Ada orang teman saya misalnya Mbak Mila, mohon maaf, datang kajian.
Baru mulai saya salam, udah nangis.
Baru mulai sholawat kan biasanya kita sholawat di awal.
Dan itu karunia dari Allah.
Iya, betul, betul, betul.
Ada orang yang datang ke masjid mendengarkan kajian ilmu.
Sudah menangis air matanya.
Kan yang dia bayangkan apa? Dosa.
Yang dia bayangkan apa? Masa lalu yang buruk.
Tapi ada orang yang udah standby di masjid.
Tapi kok gak tersentuh ya?
Nah itu harusnya.
Bolehkah? Boleh jadi.
Itu menjadi pertanda bahwa hatimu keras.
Nah, sekarang coba kita lihat.
Kita ini lebih mudah nangis karena urusan dunia.
Atau kita lebih mudah nangis karena urusan akhirat?
Kadang-kadang jujur nih Ahilman ya.
Misalnya kita kehilangan uang berapa ratus ribu.
Atau kita kehilangan uang 1 juta gitu ya.
Itu jauh kita sesali, kita merasa sedih gitu ya.
Daripada misalnya kita bangun sholat subuh kesiangan tadi gitu.
Kayak wah, oh ya udahlah biasa aja gitu.
Dan biasanya karena apa itu?
Karena kecintaan kita.
Attachment kita terhadap dunia ya.
Kan begitu kan?
Mbak Mila kalau kehilangan yang dicintai sedih dong.
Nah, respon rasa cinta terhadap sesuatu.
Yang saat kita hilang jadi sedih kan.
Nah, berarti kalau kecintaan kita terhadap dunia.
Melebihi kecintaan kita akhirat.
Maka jangan kaget.
Kalau saat kita kehilangan dunia.
Kita lebih mudah nangis dibanding kehilangan akhirat kita.
Orang yang mudah menangis.
Terutama menangis karena Allah.
Setidaknya ada empat yang Allah siapkan untuk dirinya.
Mau dibahas sekarang atau nanti?
Dua dibahas sekarang, Ahilman.
Yang pertama, Mbak Bila.
Orang yang mudah menangis karena takut kepada Allah.
Orang tersebut akan mendapatkan naungan ketika nanti hari kiamat.
Jadi tangisan air matanya itu.
Ya karena dia takut ke Allah.
Maka salah satu orang yang akan mendapatkan naungan dari Allah.
Ya Rabb, kenapa aku mendapatkan naungan seperti ini?
Dijawab, karena air matamu yang mudah menangis.
Karena engkau takut kepada Allah Subhanahu wa.
Kalau kita tidak punya banyak bekal.
Untuk bisa mendapatkan naungan Allah ketika nanti hari kiamat.
Setidaknya air mata yang menetes.
Yang keluar di mata kita.
Itu yang akan menaungi kita di hari kiamat.
Maka orang soleh itu cengeng.
Malamnya dia menangis.
Siangnya dia berdakwah.
Malamnya dia bermunajat kepada Allah.
Siangnya dia berdakwah.
Dia malu dengan dosanya.
Maka orang itu cengeng.
Dan ingat, bukan cengeng kepada manusia.
Tapi cengengnya kepada Allah.
Dan orang yang mudah menangis karena Allah.
Takut kepada Allah.
Maka di hari kiamat dia mendapatkan naungan dari Allah.
Orang yang mudah menangis karena takut kepada Allah.
Orang itu disukai oleh Allah.
Dicintai oleh Allah.
Apa yang kita inginkan dalam hidup kalau bukan dicintai Allah?
Dari Ibnu Abbas.
Anhuma.
Kata Nabi SAW.
Ada dua mata yang dicintai oleh.
Allah. Yang sangat dicintai Allah.
Satu, mata yang mudah menangis.
Karena takut kepada Allah.
Dua, mata yang senantiasa terjaga.
Karena ibadah di hadapan Allah.
Sudahkah mata kita digunakan untuk hal itu?
Karena takut kepada Allah.
Dan terjaga untuk terus ibadah di hadapan Allah Swt.
Orang yang mudah menangis karena Allah.
Satu, mendapatkan naungan di hari kiamat.
Dicintai oleh Allah.
Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan Allah tuh lembutkan hati kita ya.
Supaya itu tadi gampang.
Menangis. Menangis karena Allah. Bukan.
Bukan karena yang lain.
Ahilman, kita harus jeda dulu pemirsa.
Gapai Kemuliaan Ramadan akan kembali setelah jeda yang satu ini.
bapak dan ibu
Terima kasih.
kembali ke kemuliaan allah
Ramadan dalam.
Episode Sulit Menangis.
Tanda hati yang mati.
Yang ketiga, orang yang mudah menangis karena takut kepada Allah ya, maka akan terjaga dari azab Allah.
Dikisahkan dalam satu kisah itu ada seorang tabiin yang mudah menangis. Sangat mudah menangis.
Sampai kalau nangis tuh, jadi dia sholat di mana gitu ya, nangis.
Dia lagi di mana nangis? Pernah ditanya, kenapa hampir di semua tempat engkau sering menangis?
Apa jawabannya? Karena aku percaya di setiap tempat yang aku meneteskan air mata di tempat itu.
Maka azab Allah akan hilang di tempat tersebut.
Jadi datang ke sini nangis, datang ke sini nangis. Artinya semua tempat akan menjaga hidupnya dalam kebaikan.
Ada kisah yang lain.
Orang tuh kalau nangis, air matanya jadi nangis karena Allah ya, bukan nangis karena kehilangan dunia ini ya.
Nangis karena Allah, takut ke Allah. Jadi kalau ingat dosa, dia minta ampun ke Allah tuh tiba-tiba nangis gitu.
Nah, air matanya itu sama dia diusapkan ke seluruh tubuhnya.
Kenapa? Ternyata air mata yang menetes, yang menyentuh bagian tubuh, karena air mata itu takut kepada Allah.
Maka tubuh yang tersentuh dengan air mata itu tidak akan mendapatkan azab dari Allah SWT.
Makanya ini sedih banget Ahilman, maksudnya ini salah satu tema yang sangat menyentuh ya.
Tidak hanya saya yang berkaca-kaca, tapi ada teman-teman kru juga berkaca-kaca. Masya.
Jadi si orang itu juga nangis tuh diusapin ke sini gitu. Luar biasa, dahsyat
Kenapa nangisnya? Ya karena takut kepada Allah. Dia berharap semua anggota tubuh yang terkena air mata itu akan menjaganya dari tersentuh api neraka.
Ahilman, jadi misalnya gini, berat ya.
Pembahasannya. Tapi gini, misalnya kita suatu saat.
Ada momen kita menangis gitu ya, dalam kesendirian, kita mungkin mengingat-ingat dosa kita, kita menangis.
Kita boleh nggak gini, berharap sama Allah.
Ya Allah, semoga air mata yang menetes dari mataku ini kelak bisa menjadi hujah di depan Engkau. Tuh kan, jadi nggak jadi ingat dosa gitu.
Maksudnya akan menjadi hujah di depan engkau agar engkau ridho pada saya gitu.
Itu boleh nggak kita seperti itu?
Maka nanti yang keempat, orang yang mudah menangis karena takut kepada Allah itu.
Tanda taubatnya diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tanda taubatnya benar.
Makanya dalam kesendirian itu kita meminta kepada Allah, ya Allah.
Jika dengan air mata yang menetes ini menjadikan taubatku adalah taubat yang sungguh-sungguh.
Aku mohon ya Allah, ampunkan semua dosa-dosaku.
Maka di antara tanda tobat diterima itu Mbak Mila menyesalkan syarat utamanya.
Taubat itu menyesal.
Dan bagaimana caranya melihat orang itu menyesal dengan dosa?
Salah satunya adalah ketika air matanya menetes.
Maka bersyukurlah orang yang diberikan kelembutan hati oleh Allah.
Untuk mudah menangis karena takut kepada Allah.
Maka ingat empat ini ya.
Orang yang mudah menangis karena takut kepada Allah.
Satu, kelak Allah berikan naungan di hari kiamat.
Dua, orang itu akan menjadi orang yang sangat dicintai oleh Allah.
Tiga orang itu akan terbebas atau jauh dari siksanya Allah.
Dan yang keempat, orang itu akan mendapatkan kualitas taubat yang diterima.
Taubatnya yang benar di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Maka jika hari ini, apalagi di bulan Ramadan ya.
Dikit-dikit doa, dikit-dikit doa.
Memang Ramadan sahrud doa.
Jangan lepaskan waktu yang ada di Ramadan kecuali doa lagi doa.

Dan kalau ketika doa kita mau menangis, itu lebih baik.
Dan nangisnya karena takut kepada Allah, berharap ke Allah.
Sangat membutuhkan Allah.
Makanya ada satu fase, Mbak Mila dan pemirsa.
Kalau kita udah masuk level begini.
Kita udah doa nih. Terus kita bilang begini.
Ya Allah, hamba tuh udah terserah Engkau aja.
Jadi engkau mau apa terserah gitu.
Jadi dia udah merasa bahwa ke depan mentok, ke kiri mentok gitu.
Ke belakang mentok.
Dia hanya minta, ya gimana Engkau ya Allah.
Tiba-tiba air matanya netes aja.
Nah, maka air mata itulah yang nanti akan menerjemahkan doa-doa dirinya.
Kan kadang kalau kita udah terbata-bata suka bingung ya.
Harus apa lagi?
Tapi aku tuh tahu ya Allah pengen bilang ini.
Tapi seakan mulut ini susah untuk berkata-kata.
Maka ketika air mata menetes, air matalah yang mengejawantahkan harapannya dia kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kalau lisan kita sudah kaku untuk kehabisan kata dalam meminta, ya cukuplah air mata kita sebagai pertanda.
Dan cara kita menyampaikan perasaan kita.
Dan Allah tahu kok. Dan Allah tahu.
Allah pasti tahu ya.
allah pasti sangat tahu
Saya kadang kadang merasa ketika kata itu sudah tidak bisa lagi mendeskripsikan bagaimana ketakutan kita mungkin.
Apa ya, kebutuhan kita kepada Allah.
Justru di situ sebenarnya Allah insya Allah akan menjawab ya.
Dan air mata itu lebih kuat daripada sekedar kata gitu.
Air mata bisa menjelaskan banyak hal.
Maka habiskan air matamu untuk menangis di hadapan Allah.
Jangan menghabiskan air matamu hanya untuk menangisi urusan dunia yang kau kehilangan.
Allah, mudah-mudahan.
Maka ada momen di mana tangisanmu tidak akan sia-sia.
Ketika air matamu menetes karena engkau takut kepada Allah.
Tapi air matamu akan sia-sia ketika engkau menangisi manusia, menangisi dunia.
Kan tidak sedikit ya di antara kita yang mohon maaf misalnya dekat sama seseorang.
Kemudian ditinggal, nangis, tisu lagi, ambil tisu lagi.
Dulu saya juga begitu, Hilman.
Tapi karena kan maksudnya belum belajar ya.
Kalau sudah belajar berarti nanti harus.
Misalnya kalau kita ditinggal sama seseorang tuh sedihnya bukan karena orang itu pergi.
Tapi sedihlah bahwa banyak momen-momen yang harusnya gak gitu aku sama dia.
Iya, betul betul. Menyesal, bukan.
Jadi menyesalnya karena.
Boleh jadi aku responnya berbeda ya. Gitu.
Makanya kan sering ini kalimat Ahilman.
Tidak ada yang menyakitimu.
Kamu hanya tersakiti oleh harapanmu sendiri.
Betul, dan perasaan Anda sendiri pemirsa, Masya Allah.
Banyak cerita jadinya.
Ahilman, seperti biasa sudah ada pertanyaan dari pemirsa Gapai Kemuliaan yang masuk.
Kita akan simak bersama. Mari.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Izin bertanya, Pak Ustadz, bagaimana cara mengelola hati supaya mudah untuk tersentuh dengan ayat-ayat suci Al-Quran?
Iya, pertanyaan dari Mbak Hana, gimana supaya kita gampang tersentuh dengan ayat Al-Quran?
Pertama, ini rumus utama ya.
Hati itu akan terasa tenang ketika kita berzikir kepada Allah.
Salah satu zikir itu adalah membaca Al-Quran.
Maka Al-Quran melembutkan hatimu.
Al-Quran menenangkan perasaanmu.
Al-Quran mengantarkan kebahagiaan dalam hidupmu.
Orang yang sering berinteraksi dengan Al-Quran, lembut hatinya.
Ini rumusnya.
Sekarang bagaimana agar saat dibacakan Al-Quran itu A,
Kita tuh bisa makin lembut lagi.
Satu, berarti kita harus dengarkan bacaan Al-Quran yang tepat bacaannya.
Kan banyak tuh qori-qori kita yang ketika membacakan suaranya tuh Masya Allah, tabarakallah.
Dan baginda Nabi itu senang.
Jadi kalau beliau ingin beristirahat, jadi salah satunya adalah arihna.
Jadi istirahatkanlah aku dengan sholat dan bacaan Quran.
Karena itu menenteramkan hati.
Jadi kalau bahasa anak muda sekarang healing.
Nah itu tuh, jadi nggak usah jauh-jauh.
Jadi healing terbaik itu bukan dengerin ya lagu-lagu yang seperti apa.
Tapi saat mendengarkan lantunan ayat suci Al-Quran.
Itu bisa melembutkan hati kita.
Yang kedua, saya selain suaranya yang bagus.
Kemudian cari juga maknanya.
Makanya ada imam-imam qori-qori itu kalau baca bab surga.
Terasa tuh senyum gitu ya.
Ada kebahagiaan yang kita dengar.
Tapi kalau udah bicara neraka, azab tuh jadi kayak sedih gitu.
Nah, itu bisa membuat kita lebih tersentuh.
Nah, yang ketiga latihan.
Jadi kita tuh makin sering berinteraksi dengan Al-Quran.
Makin mudah lembut dengan Al-Quran.
Tapi kalau kita datangnya pas lagi butuh doang.
Pas lagi ada masalah baru misalnya.
Kok gak tersentuh padahal lagi punya masalah.
Jangan-jangan memang sedang keras hatinya.
Maka ini penting ya.
Datangilah Allah di masa lapangmu.
Agar Allah hadir di masa sempitmu.
Jadi jangan hanya datang ke Al-Quran.
Jangan hanya melibatkan Al-Quran.
Ketika lagi sempit atau lagi butuh aja.
Tapi justru dalam keadaan apa pun.
Libatkan Al-Quran agar kita terbiasa.
Jadi baru didengarkan aja.
Baru kemudian terlintas aja.
Itu langsung menyentuh hati kita.
Dan emang itu perlu latihan.
Sedikit Ahilman sebelum nanti kita jeda.
Salah satu yang membuat kita jadi susah menangis itu kan.
Karena hati kita yang keras.
Itu hati yang keras itu karena dosa yang kita lakukan.
Dan apa saja maksudnya dimensinya yang bisa membuat hati kita tuh keras gitu? Iya.
Seseorang itu bisa punya hati yang keras karena.
Tentu ada penyakit dalam hatinya.
Kenapa penyakit itu tumbuh dalam hati?
Karena kurangnya dia berzikir kepada Allah.
Apa di antara penyakit hati itu?
Ada empat penyakit hati di bulan Ramadan yang khusus ya sering kita datangi.
Satu, iri dengki.
Apa sih bedanya iri sama dengki?
Tidak senang dengan kebahagiaan orang lain.
Tapi kalau dengki.
Tidak senang dengan kebahagiaan orang lain.
Dan dia tuh berharap kebahagiaannya hilang.
Dan kalau bisa pindah ke saya gitu.
Nah, itu namanya dengki.
Yang kedua, membenci orang lain.
Orang kalau udah iri dengki benci.
Yang ketiga, bakhil, kikir.
Yang keempat ria.
Nah, itu penyakit hati.
Kenapa itu bisa ada?
Karena kurang ingat ke Allah.
Orang iri dengki, kenapa?
Karena dia lupa.
Allah memberikan nikmat kepada setiap orang itu beda-beda.
Maka janganlah engkau iri hati kepada orang yang dilebihkan dalam urusanmu.
Berarti kuncinya apa?
Lupa ke Allah.
Orang yang bakhil kikir, kenapa?
Karena dia lupa.
Semua yang dia dapatkan dari siapa?
Kenapa orang ria?
Karena dia lupa amalnya bukan untuk Allah tapi untuk manusia.
Karena jauh dari Allah.
Kurang berzikir ke Allah.
Karena ada penyakit hati.
Maka jawabannya selain melembutkan atau selain membersihkan tubuhmu dengan mandi, bersihkan juga hatimu.
Dengan cara apa?
Berzikir kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Banyakin zikir lah ya sekarang ya.
Banyak zikir.
Ringan kok gitu ya.
Ya ini buat saya juga sih ringan Mil, ringan bisa dilaksanakan kapan aja.
Bahkan setelah lagi jeda ini bisa buat zikir ya.
Masya Allah. Kita harus jeda dulu Ahilman.
udah beres aja jangan kemana mana gak payah kemuliaan nama dan akan kembali setelah jeda yang satu
Pemirsa, terima kasih Anda masih menyaksikan Gapai Kemuliaan Ramadan dalam episode Sulit Menangis.
Apakah tanda hati yang mati?
Di segmen terakhir ini lanjut ya.
Itu tadi ya, dalam kondisi sehari-hari itu kita tanpa sadar tuh merasa bahwa kita tuh memang gampang nangis untuk hal-hal yang sifatnya dunia.
Atau sesederhana kita nonton drama Korea aja gitu ya, drakor gitu, gampang banget nangis.
Tapi kalau untuk sesuatu yang sifatnya akhirat ya, untuk beribadah sama Allah.
Ketika kita melakukan sesuatu yang nggak sesuai itu rasa rasanya kita biasa aja.
Apakah kita tuh perlu menangisi sih?
Ketidakmampuan kita menangis karena Allah sebenarnya itu harusnya seperti itu.
Jadi menangis karena tidak bisa menangisnya kita di hadapan Allah.
Karena sibuk urusan dunia gitu.
Salah satu melatih agar kita mudah menangis itu adalah gini.
Salah satunya adalah cari satu suasana gitu.
Yang bisa membuat kita tuh lebih fokus dalam ibadah.
Orang biasanya tidak menemukan kehusuan dalam ibadah karena terdistract atau terganggu dengan tadi hal-hal yang merusak ibadahnya.
Ya urusan dunianya, kesibukannya.
Maka kita harus punya momentum yang lebih dekatlah dengan kehusuan itu.
Ini pas ini sebenarnya Ramadan kan.
Nah, Ramadan adalah momentum terbaik.
Khususnya kalau di hari-hari biasa itu adalah waktu sepertiga malam terakhir.
Makanya orang yang biasa sholat malam, orang yang biasa terbangun di waktu malam gitu.
Dan kemudian dia mendekatkan dirinya kepada Allah, cenderung mudah menangis.
Ketika dia diingatkan dengan dosa-dosa yang pernah dia lakukan.
Sebenarnya ini.
Berangkat dari bagaimana kemampuan kita untuk pandai bermuhasabah.
Tidak sibuk dengan aib orang lain, tidak sibuk dengan kesalahan orang lain.
Dia lebih berkaca terhadap apa yang sering dia lakukan dalam hidupnya.
Maka apakah boleh kita menangisi keadaan kita yang sulit yang menangis di hadapan Allah?
Ya Allah, kenapa keras sekali hati ini? Kenapa air mata ini tidak menetes?
Apakah sudah kering air mata ini untuk menangis di hadapanmu ya Allah?
Nah, maka ini momentum bulan Ramadan.
Khusus nanti di 10 malam terakhir Ramadan.
Kita semoga diizinkan bertemu dengan Lailatul Qadar.
Amin ya rabbal.
Dan di situlah waktu terbaik untuk menumpahkan air mata sebanyak-banyaknya.
Untuk bertobat, minta ampun kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Agar air mata ini menetes di waktu yang tepat, di saat yang tepat, dan di tempat yang tepat.
Dalam keadaan i'tikaf, dalam keadaan bulan Ramadan, di malam ganjil 10 malam terakhir Ramadan.
Kalau di waktu itu masih gak bisa menangis, butuh waktu apa lagi?
Agar kita bisa menangisi setiap dosa yang pernah kita lakukan.
Makanya air mata manusia itu dibagi 10 bagian.
Satu bagiannya karena Allah.
Sesembilannya karena manusia.
Tapi kalau satu air mata ini menetes.
Maka sekalinya air mata ini menetes bisa menutupi air mata air mata yang lainnya.
Jadi misalnya Mbak Mila kan jarang nih bisa nangis nih.
Tapi kalau Ramadan.
Ketemu 10 malam terakhir Ramadan.
Mudah-mudahan Allah akan melihat itu.
Nangis karena takut kepada Allah.
Maka mudah-mudahan satu tangisan ini bisa menutupi sembilan tangisan kita karena manusia yang lainnya.
Dan itu bisa kita dapatkan.
Kalau satu tangisan ini.
Tangisannya keluar karena apa?
Karena takut kepada Allah.
Mudah-mudahan Allah lembutkan hati kita.
Jadi benar kata para ulama ya Ahilman.
Bahwa sebaiknya dunia itu habiskan tangismu.
Kata Ahilman itu.
Sampai nanti di akhirat tuh.
Gak ada lagi air mata.
Dan sedikitkan tawamu.
Itu memang betul ya?
Maksudnya konsep konsep seperti ini saya rasa iya iya juga ya.
Makanya ada perkataan Imam Syafi'i rahimahullah bagus sekali.
Aku tuh bingung sama manusia katanya.
Maksudnya dia masih bisa tertawa terbahak-bahak.
Padahal kain kafannya sedang ditenun katanya.
Tidak sanggup ya Allah.
Ini kalimat yang.
itu kalau gak ketampar sih udah kebangetan ya manusia ya
Jadi kita masih bisa tertawa terbahak-bahak.
Sedangkan di saat yang bersamaan kain kafannya sedang disiapkan untuk.
Malaikat maut tuh sudah ngawasin kita.
Kita tahu malaikat maut itu kan kurang lebih 72 kali turun ke muka bumi.
Dalam.
Berarti kalau dibagi dalam menit kurang lebih setiap 21 menit sekali.
Setiap satu program ini selesai.
Iya, Ahilman, hitungannya.
Astagfirullahaladzim.
Ya Allah, ya Allah, ya Allah.
Jadi banyak kesempatan untuk menangis seharusnya.
Dan menangisnya karena Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Ahilman, ini menarik sekali.
Tapi sayang kita harus berpisah karena waktunya terbatas.
Pemirsa, tidak terasa kita sudah sampai di penghujung program Gapai Kemuliaan Ramadan.
Semoga apa yang tadi kita bahas bisa menambah keimanan kita, kecintaan kita kepada Allah Azza wa Jalla.
Selamat menunaikan ibadah puasa bagi Anda yang menjalankan.
Saya Mladia Rahman dan juga Ustadz Hilman Fauzi undur diri.
Insya Allah kita akan jumpa kembali pada Gapai Kemuliaan Ramadan berikutnya.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.